Banjir akibat hujan deras kembali merendam kota Manado dan sekitarnya pada Jumat pagi.
Ketinggian air mencapai 1 hingga 2 meter.
Hujan deras yang terus terjadi sejak Jumat dini hari hingga pagi.
Menyebabkan kota Manado dan sekitarnya dilanda banjir.
Beberapa kecamatan yang terkepung banjir.
Di antaranya Tikala, Wenang, Tuminting, Singkil, Bunaken, Sario, Wanea, dan Paal II.
Di Kecamatan Tikala, Kelurahan Komoluar, Manado, tepatnya di lingkungan 1 dan 2.
Ketinggian air mencapai hingga 2 meter.
Bahkan volume air sudah mencapai atap rumah warga yang berada dekat bantaran Sungai Das Tondano.
Sebagian warga sudah mengungsi, tetapi sebagian lainnya masih ada yang terjebak di rumahnya.
Hingga saat ini warga secara mandiri membantu evakuasi warga lainnya yang masih terjebak banjir.
Sembari menunggu pihak BPBD dan tim SAR.
Ini ada laporan dari warga.
Katanya masih banyak yang terjebak di belakang. Karena air naik kan tidak terlalu.
Kencang, dia pelan, tapi sudah agak tinggi ini.
Jadi mereka anggap enteng.
Sekarang sudah terjebak, jadi ini permasalahan kita di Kelurahan Komoluar.
Sedangkan bantuan itu hanya perahu dari warga.
Hanya perahu, perahu mainan.